Maafkan kami, Eyang. Alhamdulillah, aku terima pemberian dari Eyang.
Beras yang aku berikan hanya untuk orang-orang fakir miskin.
Dari Resi pendekar tangan besi itu nih, Mas. Aku ingat.
Ayahanda pernah bercerita bahwa Resi Surbakti adalah pendekar pembela kebenaran. Ia gunakan
Kesaktiannya untuk membela yang lemah. Perguruan ayahmu terkenal di pesisir utara Pulau Jawa. Iya.
Mas. Lalu apa maksud Ki Jalu dan Jaliteng mengikutiku? Ki Jalu aja ngomong. Aku malah Oh iya, bener. Malu. Sok tuh. Ampun Nyimas.
Izinkan kami mengabdi pada Nimas. Iya, Jalitung juga. Boleh, Nimas.
Perjalananku mencari Ayahanda Gusti Prabu bukanlah hal yang mudah. Nyawa yang akan jadi taruhannya.
Buat saya, Nyimas, nyawa tak penting, Nyimas. Saya masih ada nyawa satu lagi, Nyimas. Heh, Ki, kamu mau ngorbanin
Emang saya kucing? Oh, kumaha sih, Ki? Ya maksud saya. Oh, iya. Iya nih, Mas. Baiklah kalau itu mau kalian. Aku tidak pernah.
Meminta atau memaksa kalian untuk menjadi abdiku. Terima kasih, Nyimas. Baiklah kalau begitu. Kita
lanjutkan perjalanan kita eh eh eh eh eh eh eh eh eh eh eh eh eh eh eh eh eh eh eh eh eh
Yang, suaranya serem banget. Ah, dasar kalian penakut.
Itu yang nenek-nenek lagi masak di dapur.
Masa suara nenek yang masak serem banget sih?
Bagaimana mungkin di ufuk barat ada dua matahari yang akan terbenam?
Matahari mana yang harus kupilih?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat datang di hutan hujan.
Aku Dayang Salaki, penunggu hutan hujan ini.
Ada keperluan apa cucu datang ke tempat ini?
Kami tidak bermaksud mengganggu Eyang.
Kami melewati hutan hujan karena kami hendak menuju ke Sancang Tujuh.
Untuk menemui Ayahanda Gusti Prabu.
Eyang Gusti Prabu Siliwangi.
Jika cucu ingin melewati sancang satu.
Maka harus bisa mengalahkan Eyang Salatiga.
tapi apakah ini bisa digunakan untuk menemukan ayahanda

untuk memencang kekuatan musuh
Siaga, prajurit.
Paman Patih.
Ada apa, Paman Patih?
Bola di tanganku sekarang.
Mereka mau menyerah.
Atau mereka semua akan mati di tanganku.
Sebagai tanda taklukku.
Apa yang akan kau minta?
Terima kasih, Eyang.
Aku tidak meminta apa pun dari Eyang.
Ketika kami naik ke atas bukit.
Kami melihat ada dua matahari terbenam di ufuk barat.
Apakah penglihatanku salah?
Penglihatanmu tidak salah, Cucu.
Sebagai para pertapa.
Itu semua adalah siloka.
Bila kau mengikuti arah matahari.
Yang tenggelam di sebelah kanan.
Maka banyak rintangan-rintangan lahir yang begitu berat.
Dan jika kamu mengikuti arah matahari.
Tenggelam di sebelah kiri.
Maka kamu akan menemui rintangan-rintangan batin.
Yang juga sama berat.
Terserah apa yang cucuku akan pilih.
Keduanya akan sampai di Sancang Tujuh.
Terserah pilihanmu akan memilih yang mana.
Terima kasih atas petunjuk Eyang.
Kami akan meneruskan perjalanan.
Tunggu dulu, cucuku.
Terimalah ini, cucuku.
Kalau cuma sebutir beras.
Gimana kita bisa keluar?
Alhamdulillah, aku terima pemberian dari Eyang.
Beras yang aku berikan hanya untuk orang-orang fakir miskin.
Yang membutuhkan pertolongan dan makanan.
Iya, Eyang. Aku akan selalu mengingat wejangan dari Eyang.
Semoga Allah senantiasa melindungimu, cucuku.
Indah sekali ciptaanmu ya Allah.
Kedua matahari yang hampir terbenam itu ternyata hanyalah sebuah seloka saja.
Jika aku ikuti arah matahari yang di sebelah kanan.
Maka perjalananku akan banyak mendapatkan rintangan dan cobaan lain.
Aku akan ikuti arah yang di sebelah kanan.
terima kasih eyang

Kau panggil-panggil Kanda Prabumu?
Tunjukkan dirimu, dasar pengecut.
Sebentar lagi, kau akan melihat anak-anakmu saling bertikai dan saling membunuh.
Siapakah orang ini?
Sepertinya aku mengenal suaranya.
Jikalau Nimas tidak bersalah, mengapa ia pergi?
Maksudku itu baik, ingin mengajak Nimas ke Pajajaran untuk.